Bisa tenang gak?
Ini tuh malam tahun baru.
Kalian bukan berubah jadi lebih baik.
Malah ribut coba.
Iya toh? Coba nona tanya ke semua ini di sini.
Siapa yang duluan ngegas beta tarus?
Ale yang berdiri langsung ale yang udah.
Kalian sengaja ya?
Mau hancurin acara ini, kalian sengaja bikin suasana.
Ketahuan deh sama Mike kalau gue lagi mikirin botol kecap.
Lagi mikirin botol kecap ya?
Kamu kangen sama dia?
Kamu gak perlu takut buat ngomong.
Aku udah terima kok kalau kamu cuma bisa jadi temen aku.
Kecuali kamu berubah pikiran ya.
Sama aja dong lo masih berharap.
Yaudah, lo mau ke tempat anak IPS kan?
Ya tadi kan aku juga ngajak kamu ke rumahnya Riva.
Gara-gara lo udah bantuin gue.
Habisin bingkisan dulu ya.
Masih ada yang di sebelah sana.
Ini berarti yang terakhir ya?
Bukannya mau ke rumah Riva ya?
Gue pengen ngasih surprise buat lo, Sya.
Ah, Davin, lo so sweet banget sih.
Tapi itu bukan cuma satu-satunya surprise yang akan gue kasih saat ini.
Maksud lo ada surprise lainnya?
Lo jangan ngerjain gue.
Udah belum? Jangan lama-lama.
Iya bentar. Nih.
Gue jadi deg-degan.
Ya, sekarang buka mata lo, Sya.
Itu kan kotak kado yang sama yang gue tukar kemarin.
Aduh, gue bener-bener trauma banget sama kotak itu.
Kenapa lu gak mau kado dari gua?
Gue ngerasa jahat banget sama Davin.
Davin udah sebaik ini sama gue.
Kenapa lu panik gitu ketika ngeliat kotak kado ini?
Lo panik sih ya?
Kenapa lu kelihatan takut banget ketika ngelihat kotak kado ini?
Jujur sama gue, Sya.
Apa lo yang nuker sebelum acara ulang tahunnya?

nadif lo kan susu banyak sih
Apa?
Heboh banget lo ngipasnya.
Ya ampun, Nona Ani ini toh, ini beta lagi keluarin beta punya teknik kipas yang bagus. Guys, minumannya udah ada. Asik. Bentar deh, tanggung. Nadif ini cerita.
Juga ya. Ih, ember juga ini. Ember. Oh, Nadif. Mike belum datang ya? Belum, Nona. Davin sama Tasya juga.
Apalagi mereka toh, Nona, belum juga datang. Nona bisa lihat toh, mereka saja tidak ada di sini.
Iya, mereka nggak tahu ke mana, Pak. Lo udah coba telepon belum? Udah, tapi nggak diangkat.
Mereka tuh aneh banget deh. Udah larut malam kayak gini, belum datang juga. Jadi ikutan gak?
Nona Riva, tidak perlu untuk katorang tunggu yang tidak pasti toh. Lebih baik sekarang katorang.
Ini mulai dengan yang pasti-pasti saja. Acara yang pertama itu katorang mulai dengan bakar jagung saja.
Kebetulan beta punya perut ini sudah keroncong sekali, Nona. Masuk, Nona nih. Masuk. Ember kembar. Ember.
Nadif, lo emang orangnya gak bisa setia kawan ya? Apa salahnya sih nunggu yang lain sebentar lagi?
Gak bisa buat lo. Eh, ini tuh bukan soal tidak setia kawan. Tapi ale boleh lihat sendiri toh. Katorang punya.
Kawan-kawan itu datang tidak tepat waktu. Lagi pula acara bakar jagung ini kenapa harus dihubungkan?
Dengan tidak setia kawan. Hah?
Bilang saja kalau ale punya hati itu toh tabakar toh karena beta ada di sini.
Jaga ya mulut lu.
Apa? Kenapa? Apa? Apa? Apa? Apa?
Kalian bisa tenang gak sih?
Ini tuh malam tahun baru.
Kalian bukan berubah jadi lebih baik.
Malah ribut coba.
Iya toh? Coba nona tanya ke semua ini di sini.
Siapa yang duluan ngegas beta tarus?
ali yang berdiri langsung ali yang ngegas betta toh
Kalian sengaja ya?
Mau hancurin acara ini, kalian sengaja bikin suasana hancur, sengaja.
Mau ribut lagi?
Mau ribut lagi?
Ribut nih, semua barang nih, ribut.
Tinggal buang kan?
Itu jagung tinggal buang.
Lebih baik gue mundur tau gak sih jadi sahabat kalian.
Lu ngapain bawa gue ke sini?
Ingat kalau aku itu.
Belum aku lunasin.

Kamu waktu itu pernah minta apa sama aku di sekolahan kita dulu?
Mike, jadi aku mau tahun ini dan tahun baru buat ngerayain tahun baruan.
Jadi apa yang belum kita capai dan yang ingin kita capai.
Minimal 20 keinginan.
Kayak resolusi gitu maksudnya.
Sini dong, jangan jauh-jauh. Eh.
Mau di mana, mau kapan tempatnya?
Malam ini dan gimana aja dah.
Kok di mana aja kan kamu.
Kamu yang bikin acara nih ceritanya, tuan rumah.
Masa aku yang nyari?
Ya makanya, kayak contoh malam ini di rumahku, tahun depan di sekolah.
Lo kok malah di sekolah?
Kan di sekolahan tempat untuk sekolah, bukan untuk ngerayain tahun baru.
Ya kan aku bilang di mana aja.
Lagian sekolah itu kan tempat favorit kedua aku setelah rumah.
Aku tuh, kamu tuh lucu banget soalnya.
Iya.
Gak kena lagi.
gak kena lagi
Udah inget kan sekarang?
Ya inget, cuman kan.
Ya udah, mas, keadaannya kan udah beda juga sekarang.
Kenapa harus dibahasnya sekarang? Udahlah lupain aja.
Ya walaupun hubungan kita udah beda sekarang, tapi.
Yang namanya utang janji itu harus dilunasin, Neng Beb.
Masuk ke dalam sekolah.
Gerbangnya pasti dikunci.